Baik, kini kita beralih ke informasi lainnya.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Memanggil Direktur Utama Garuda Maintenance Facility Aero Asia.
Pemanggilan ini terkait kasus suap pengadaan pesawat dan mesin pesawat.
Dari Airbus dan Rolls-Royce untuk Garuda Indonesia.
Setelah KPK memeriksa mantan VP Treasury Management Garuda Indonesia Albert Burhan.
Kini giliran Iwan Juniarto diperiksa sebagai saksi atas kasus.
Yang menjerat mantan Direktur Utama Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Pemeriksaan berpusat seputar isi perjanjian dengan perusahaan penyedia pesawat komersil Airbus.
Yang dipesan Garuda pada periode 2015.
Emirsyah Satar diduga menerima suap berupa uang senilai 4 juta dolar Amerika.
Atau senilai 52 miliar rupiah baik dalam bentuk uang maupun barang.
Ya ini belum selesai, jadi saya nggak bisa bicara dulu ya. Nanti dulu deh ya.
bicara dulu ya
nanti dulu deh
ya dikonfirmasi apa saja pak
Cuma isi perjanjian saja.
Perjanjian apa, Pak?
Oh, bukan, bukan, bukan.
Dengan Airbus, Pak?
Bukan, bukan, bukan.
Ya, satu grup lah.
Dengan siapa, Pak? Satu grup dengan siapa? Ya.
Satu grup dengan.
Satu grup dengan Airbus.
Belum bisa ini dulu ya.
Karena ini masih berlanjut dan masih perlu ada konfirmasi lagi.
tunggu frase milang
disini aku pagar seratus dolar

keh irgendwo dah kok